Gara-gara Mang Cahyo, saya nggak doyan lagi sate gurita. Padahal hantu gurita itu cuma bohongan.
Bikin kesel, kesel, kesel, kesel. Gus, bawa aja, Pak, silakan, Pak.
Untung saya masih punya kesabaran. Untung mau, wah. Satu orang mau berani. Ani karena cuma sedikit.
Rame-rame berani tuh. Asal jangan di.
Jauh dari sini.
Kenapa tuh anak pada main sampai ke sini?
Jadi tahu deh apa yang kita kerjakan di sini.
Benar, Bos. Kalau udah seperti ini, semuanya kita bisa repot, Bos. Mereka udah tahu apa
Rahasia kita. Terus kita harus ngapain, Bos? Nanya mulu, ikut berpikir loh.
Mana orang itu?

Oh, jadi kalian sudah tahu.
Kalian mengikuti saya.
Kalau saja kalian nggak tahu.
Saya nggak mau repot-repot.
Mang Cahyo harus ngelakuin ini semua?
Kalian mau tahu?
Semua ini gara-gara kalian.
Sering jajan di warungnya Bu Jenny.
Bangkrut nih.
Dia bawa capitnya.
Kok berat banget awakmu yo. Adam. Adam. Adam. Kunaon atuh teh?
Kenapa mukanya pada cemongan? Hah?
Pak RT, kita mah nggak tahu.
Coba Pak RT tanya aja Bella sama April.
Ceritain itu ada apa?
Kenapa itu pada cemong-cemong gitu? Kenapa?
Jadi kita minta tolong deh sama Om Hansip.
Buat bawa mereka ke sini.
Oh, itu Zara yang kecil.
Kenapa tuh ini teh?
Jangan-jangan ini bener nih.
Ulah hantu gurita.
Seperti apa yang dikatakan sama Rafa.
Padahal waktu restoran kita baru buka.
Rame yang datang ya?
Dan mereka bilang enak loh.
Makanya ada hantu gurita.
Yang nakutin anak-anak yang makan sate gurita.
Kalau sudah begini,
Kalian juga kan yang repot.
Dan saya tidak akan mungkin melepasin kalian.
Jangan mau.
Jangan apa-apain kita.
Waduh, ternyata kamu dibalik semua ini, hah? Kurang ajar ngerakeun sate. Anak-anak sampai terluka gini.
Kasihan teuing maneh. Bagus ya. Jadi situ yang ngacak-ngacak kampus ini. Hah? Belum pernah dihobak. Mang Cahyo, gara-gara Mang Cahyo saya nggak doyan lagi sate gurita.
Padahal hantu gurita itu cuma bohongan. Ih, bikin kesel, kesel, kesel, kesel. Guys, bawa aja, Pak, silakan.
Untung saya masih punya kesabaran. Untung mau.
Satu orang mah berani. Berani karena cuma sedikit. Mun rame-rame berani tuh. Asal jangan diset, ngaleungit.
Saya suka emosi kalau sampai anak-anak saya terluka begini kan, waduh.
Culangung ngaranna. Alhamdulillah, ternyata terungkap sudah siapa orang di balik hantu gurita itu. Iya benar. Bu Jenny. Jenny, alhamdulillah. Hei, maafin Ibu Messi yang kemarin-kemarin ya. Sama, maafin saya juga ya. Udah. Yang penting sekarang semuanya
Jadi tenang mau ngelanjutin usaha saya lagi. Jadi kita bisa makan soto.
Kasih sate gurita gratis selama 1 bulan. Sate gurita, sate gurita, sate gurita, sate gurita.
Enak banget ya guritanya. Iya, enak.
Adam, itu kan jatahku.
Kalian berdua tuh.
Yang bangun aku.
Betul.
Aneh banget sih Rafa.
Jatuhnya Rafa buat kita.
Kit. Lah, Li, kok dibawa semua sih? Belum habis, Li. Ih, katanya kamu nggak suka, Li. Makasih ya. Aku suka. Ih,